Pemerintah harus merelakan hilangnya penerimaan pajak sebesar 18,9 triliun rupiah.
Ini akibat kenaikan batas penghasilan tidak kena pajak PTKP menjadi 54 juta rupiah per tahun.
Dengan kata lain, masyarakat berpenghasilan 4,5 juta rupiah per bulan tidak akan terkena pajak.
Dalam rapat kerja Komisi 11 DPR hari ini, Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro menyatakan
Penerimaan yang hilang akan ditutupi dengan berbagai langkah dari Ditjen Pajak.
Seperti ekstensifikasi pajak.
Batas penghasilan tidak kena pajak PTKP naik dari 36 juta rupiah per tahun menjadi 54 juta rupiah per tahun.
Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro juga menjelaskan banyak sekali perusahaan di dalam negeri.
Untuk sektor retail yang belum memenuhi kewajiban pajak sehingga harus dikejar dan diperiksa.
Agar menciptakan keadilan untuk masyarakat yang membayar pajak.
Bambang menjamin para petugas pajak akan berupaya mengejar.
Target penerimaan sebesar Rp1.360,2 triliun.